Saya tidak pernah ngajak kerjasama sama dia.
Bak tersambar petir pada siang bolong, NK tidak menyangka.
Dituduh menggelapkan uang sebesar 1,2 miliar rupiah yang dipinjam dari kekasihnya.
Nestapa yang menimpa NK bermula saat hubungan dengan sang kekasih.
Berinisial VC mulai renggang.
NK memutuskan hubungan lantaran VC tak kunjung menikahinya.
Meski sudah berpacaran selama 3 tahun.
Tak disangka, usai kisah asmara berakhir,
MK justru diminta mengembalikan uang sebesar 1,2 miliar rupiah.
Yang sempat dipinjam dan berujung penetapan tersangka dugaan penipuan dan penggelapan.
NK pun mengaku meminjam uang kepada mantan pacarnya.
Namun utang selalu dibayar dengan cara dicicil.
Ketika satu hubungan itu, di dalam hubungan kami saling meminjam.
Kadang-kadang dia, kadang-kadang saya meminjam.
Saya tidak pernah memaksa.
Dan dia seolah-olah menawarkan uang itu ke saya.
Ikhlas berarti ya.
Lantaran sudah ditetapkan sebagai tersangka,
NK pun menempuh jalur pra-peradilan di Pengadilan Negeri Bandung.
Beliau ini dipacari oleh seseorang inisial V.
Setelah dipacari, mereka berhubungan asmara.
Lalu ada, kan wajar kita saling memberikan begitu ya.
Malah setelah putus pemberiannya dituduh menipu.
Dituduh menggelapkan, bagaimana itu?
Dan lebih konyol lagi tentu.
Kalau penetapan tersangka itu kan harus ada dua.
Dikonfirmasi Selasa 20 September 2000.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Ibrahim Tompo menjelaskan.
Berdasarkan laporan 12 November 2020.
Tersangka membujuk mantan kekasihnya untuk membuka
Usaha bersama jual beli gas.
Namun setelah uang diserahkan,
Usaha yang dijanjikan tidak pernah terwujud.
Kasus ini memang latar belakangnya.
Karena penipuan dan penggelapan.
Di mana saudari NA ini.
Mengajukan kepada saudara FA berupa.
Bujukan untuk melakukan usaha bersama.
Dalam bidang jual beli gas.
Jual beli gas tersebut.
Atau.
inilah yang akhirnya dijadikan bukti oleh penduduk
Dijadikan bukti oleh penyidik, yang di mana memang didapatkan juga data.
Terkait adanya kerugian dari korban.
Dari akumulasi yang ada, jumlah kerugian yang diderita.
Kurang lebih sampai 1 miliar lebih.
Menurut Kabid Humas Polda Jawa Barat,
Berkas perkara dugaan penipuan dan penggelapan ini.
Sudah dinyatakan lengkap oleh kejaksaan.
Terkait langkah pra peradilan.
Polda Jawa Barat menyebut itu adalah hak tersangka.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.